Rasa tidak percaya bercampur geram masih dirasakan keluarga besar Siti Fatimah, warga Sukamulya, Pakenjeng, Garut, Jawa Barat, Sabtu.
Tenaga kerja wanita tersebut ternyata menjadi salah satu korban pembunuhan berantai Wowon dan koleganya.
Dari hasil penyelidikan polisi, pelaku Wowon mengaku Siti dibunuh oleh Noneng ibu mertua Wowon.
Saya tahu kabar dari apa, dari media, apa misalnya dari kabar dari Polair Bali itu. Jadi dikabarin bahwa Siti sama mertua itu.
Menceburkan diri ke laut. Atas nama siapa mertuanya itu, Pak? Noni. Setelah membunuh Siti,
Noneng malah dibunuh Wowon CS dengan cara dicekik.
Dalam proses penyelidikan Reskrimum Polda Metro Jaya.
Mengungkapkan ada pusaran uang dalam kasus ini.
Dua korban Wowon CS yang bekerja sebagai TKW.
Yakni Siti dan Farida.
Menyetorkan sejumlah uang kepada para tersangka.
Karena tergiur dengan iming-iming bisa melipat gandakan uang.
Polisi menyebut sebanyak 1 miliar rupiah yang berhasil dikumpulkan Wowon CS dari para korbannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.